Rapat Pansus RUU Pemilu digelar dengan agenda pemilihan ketua dan wakil ketua Pansus.
PDI Perjuangan dan Golkar berebut kursi pimpinan Pansus RUU Pemilu.
PDI Perjuangan sebagai partai pemenang pemilu menginginkan posisi ketua.
Dengan mengajukan Trimedia Panjaitan sebagai kandidat.
Namun PDIP akan melakukan lobby dengan partai lain.
Jika pemilihan mengacu sistem paket sesuai Undang-Undang MD3. Harusnya seperti itu. Basic fraksi-fraksi mana yang sudah memimpin beberapa pansus. Nah, apa pun pilihannya, apakah metrik, apakah profesional, apakah pengutuhan suara dari seluruh anggota pansus, kami berharap yang menjadi ketua pansusnya dari PDI Perjuangan. Sementara Golkar juga mengajukan Rambe Kamaruzaman untuk menjadi ketua pansus. Golkar memiliki agenda politik dalam pemilu serentak 2019. Dan juga DPD. Saya kira kita tidak mempersoalkan hal yang menyangkut.

alfieto kemungkinan ini akan terjadi sampai larut malam karena masih tengah terjadi lobby lobby

Masing-masing. Bagaimana kemudian prediksi Anda ini akan berakhir, Ranov? Prediksi untuk posisi siapa yang akan menduduki kursi ketua pansus ini masih akan terus kita amati, Alvito. Kemungkinan ini akan terjadi sampai larut malam karena masih tengah terjadi lobi-lobi yang dilakukan oleh dua partai politik terbesar, yaitu Partai PDIP dan juga Partai Golkar. Memang PDIP sejauh ini masih bisa mendapatkan gambaran siapa yang akan mendekati mereka.
Untuk kursi pimpinan Pansus RUU Pemilu ini dan sesuai dengan agenda politik.
Pada periode lalu memang ketua pansus ini juga pernah diduduki oleh Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Tapi Golkar juga ngotot karena kita tahu bahwa Ketua Komisi 2 dari fraksi Partai Golkar.
Rambe Kamaruzaman ini juga ikut dalam pencalonan Ketua Pansus RUU Pemilu.
Tapi sebenarnya dalam aturan Undang-Undang MD 3 tidak.
Boleh diikut sertakan, artinya ini diperbolehkan bagi Ketua Komisi 2 sekalipun untuk ikut dalam Ketua Pansus RUU Pemilu.
Dan dari gambaran keinginan Golkar ini bisa dibaca bahwa mereka tidak menginginkan PDIP kembali maju sebagai ketua Pansus RUU Pemilu.
Dulu dalam beberapa periode yang lalu juga Arief Wibowo selaku ketua Komisi.
Yang duduk di pimpinan Komisi 2.
Pernah juga menjabat untuk kursi pimpinan yang mengatur rancangan undang-undang pilkada.
Dan dari itu kita masih tunggu ini gambarannya Alvito, apakah PDIP atau Golkar yang akan duduk.
Dan menampuk kursi Ketua Pansus RUU Pemilu.
Baik, Ranof, kata kuncinya adalah koalisi dan juga ini akan sangat dinamis.
Bahkan pukul 8 belum tentu selesai.
Terima kasih Ranof atas laporan Anda.